Tapi uangnya masih sama Willy.
Kita nunggu aja sampai Willy ngembalin uangnya.
Sylvia udah gak minta bantuan Kang Darman.
Kang Ujang sama Kang Cecep nggak mau bantu?
Kan Kang Cecep kenal sama Willy juga.
Pernah sama-sama di terminal.
Kalau Encuy pasti nggak mau.
Dia udah bilang gak mau perang.
Dia juga bilang.
Kalau kita kalah.
Kita bakal out dari sini.
Dia gak mau.
Kalau nanti dia jadi nggak punya kerjaan lagi.
Kalau Boris gimana?
Boris baru naik pangkat.
Masa jadi pengkhianat?
Apa enaknya naik pangkat?
Bukan tambah aman.
Malah tambah susah.
Kamu sendiri gimana?
Sekarang kamu mau ke mana?
Kalau pulang kamu yakin kamu aman?
Selama masalah uang 30 juta itu belum beres.
Kalau nanyain Bubun.
Udah kita kasih pelajaran.
Kang Mus setuju?
Kata Kang Mus.
Selebihnya saya yang ngurus.
Disuruh diskusi sama kamu.
Sekarang kita cari Willy.
Kan tadi udah saya bilang.
Tapi mau cari Willy ke mana?
Kita mikir dulu.
Siap gerak.

Aku.
Barusan berapa ya?
Cuma satu, Bos.
Kalian operasi seharian cuma dapat satu dompet.
Copet macam apa kalian ini?
Kalian tidak bisa diandalkan.
Cari tambahan personil.
Jadi nanti seperti biasa.
Tiga orang di jalur bis.
Tiga orang jalur angkot.
Kamu nyari satu orang.
Kamu cari satu orang.
Kamu yang awalnya ngasih tahu kalau Tony mau supaya semuanya bergabung seperti dulu.
Willy, Otang, sama yang lain balik lagi ke sini.
Kamu juga bilang yang bikin kita jadi begini.
Dari teman jadi musuh.
Itu bos bubun.
Sebelum kamu ditelepon Bos Bubun.
Kamu ngomongnya seolah olah pro sama Tony.
Malahan, waktu Encuy bilang.
Kalau kita gagal, kita bisa out semua.
Kamu bilang, tenang, gak usah takut.
Ingat, kita pernah keluar dari sini dan sampai sekarang kita masih hidup.
Menurut kamu saya harus gimana?
Waktu Tony nanya ke saya soal rencana dia.
Kalau saya udah jelas gak mau perang.
Ini kita ngomongnya udah apa belum?
Saya mau kerja lagi.
balik kanan bubar

Nggak ngelatih sepupu kamu lagi?
Dia daftar ke perguruan silat.
Kamu yang baru di belakang.
Nama perguruan silatnya apa?
Tadi saya ngitung udah sampai berapa ya?
Sekarang kita mulai diskusinya.
Mulainya dari mana?
Banyak yang bisa.
Tapi pasti hasilnya nggak akan sama.
Ada yang enak.
Ranginang kita harus enak.
Enaknya bukan enak biasa.
Tapi pakai banget.
Kita minta tolong Cemumun.
Cari yang jago bikin rengginang.
Tenaga kerjanya nggak mungkin cuma satu orang kan?
Biarin semua Cemumun aja yang nyari.
Rengginang dulu aja.
Usaha ranginang sama opak maju.
Kayak usaha kicimpring yang udah jalan duluan.
Jadi, mau terima tambahan investasi dari Sylvia?
Tapi uangnya masih sama Willy.
Kita nunggu aja.
Sylvia udah gak minta bantuan Kang Darman.
Kang Ujang sama Kang Cecep nggak mau bantu?
Kan Kang Cecep kenal sama Willy juga.
Pernah sama-sama di terminal.
ini udah gak bisa
udah gak bisa
udah gak bisa
kalo udah gini
Yo.
udah gak bisa
udah gak bisa
udah gak bisa
udah gak bisa
udah gak bisa
kalo udah gak bisa
udah gak bisa
udah gak bisa
dan ada gorjpd thing
Hari ini mau dimasakin apa?
Kamu mau ke pasar?
Abah sudah lama tidak makan ikan asin jambal roti.
Atau pada merah.
Nggak usah sama apa-apa lagi.
Sama sambal aja.
Nanti darah tinggi Abah kumat.